Jangan, Tuan. Ini hanyalah pakan ternak, Tuan.
Bohong kamu. Sudah jelas-jelas kami mendengar suara rintihan dalam gerobak ini.
Itu suaraku tadi, Tuan. Perutku sakit sekali.
Aduh, sakit sekali.
Sepertinya dia memiliki ilmu kanuragan.
Apakah kau sudah melakukan hubungan terlarang dengan seorang laki-laki?
Mungkin kamu bisa membohongi Romomu, tapi kamu tidak bisa membohongi Nyai.
Katakan yang sebenarnya.
Mana mungkin aku melakukan hal itu.
Jaran Bangkal, Jaran Lejong, awasi semua jalur untuk menuju ke Tuban.
Jangan sampai ada pendekar bernama Ranubaya keluar dari tempat ini.
tidak ada pendekar nubaya keluar dari tempat ini
aku tidak mau menjaga diri
Tidak tahu diri.
Kerjamu cuma bikin onar setiap hari.
Keterlaluan kamu sebagai anak.
Aku sudah memeriksa beberapa syaraf halus di punggung dan perutmu.
Jadi aku tahu mana perempuan yang masih perawan dan mana yang tidak.
Aku sama sekali belum pernah melakukan hal itu.
Nyai tidak akan bicara pada siapa pun.
Asalkan kamu jujur sama Nyai.
Siapa tahu Nyai bisa membantu masalahmu.
Nyai tidak akan bicara pada siapa pun.
Asalkan kamu jujur sama Nyai.
Siapa tahu Nyai bisa membantu masalahmu.
Tapi semua ini tidak seperti yang Nyi bayangkan.
Apa yang kalian cari?
Pendekar tua yang sedang terluka.
Bernama Empu Randubaya.
Apakah kalian melihatnya?
Kami tidak melihatnya.
Mereka merencanakan sesuatu.
Kalau dia penduduk biasa.
Dia tidak bakal bisa menangkis serangan kita.
mereka sudah sampai
Aku
bardem ini keberadaan
Sepertinya dia hanya penduduk biasa.
Dia tidak mempunyai kemampuan ilmu kanuragan.
Ampun, Tuan. Kenapa Tuan memukul saya?
Masih beruntung kubiarkan kamu hidup.
Biarkan saja dia pergi.
Suara apa itu?
Ini hanyalah pakan.
Sudah jelas-jelas kami mendengar suara rintihan dalam gerobak ini.
Itu suaraku tadi, Tuan.
Perutku sakit sekali.
Sepertinya dia memiliki ilmu kanuragan.
ini adalah yang akibatnya
Ampun, Raden. Kedatangan Raden.
Yang bisa membuat Raden kurang berkenan.
Itu urusan keluarga Paman Hanggareksa.
Aku tidak ingin ikut campur.
Terima kasih, Raden.
Kalau boleh Paman bertanya.
Apa maksud kedatangan Raden ke Kurawan?
Kami sedang mengejar seorang penyusup.
Tapi Paman Ramapati dan Kidamung terluka.
Akibat serangan dari seseorang yang tidak dikenal.
Jagat Dewa Batara.
Aku minta tolong carikan tabib untuk bisa mengobati mereka.
Nanti paman akan carikan.
Tabib terbaik di Kurawan.
Terima kasih, Empu.
Seperti yang Ki Demung lihat, semuanya baik.
Tak sabar rasanya untuk menunggu bulan depan saat sekolah Dharma Putra dimulai.
Arya Dipangga, Raden.
Beliau itu peserta terbaik.
Dalam seleksi Dharma Putra tempo hari, Raden.
Buah memang tidak pernah jatuh jauh dari pohonnya, Paman.
Kau sangat beruntung.
Memiliki putra-putra yang membanggakan.
Putra pertamamu, Paman.
Adalah pemuda pilihan.
adalah pemuda pilihan
Terima kasih, Raden.
dan putra keduamu
Dan putra keduamu.
Ini tidak kalah istimewa.
ini tidak kalah istimewa
Aku sangat terkesan dengan dia.
Dia seorang pemberani.
Dan suka menolong orang yang susah.
Kalau tidak ada Kamandanu.
Mungkin keadaan kami lebih buruk lagi.

Pak.
Aman.
Kau seharusnya bangga.
Memiliki dua putra yang sangat istimewa.

Terima kasih, Raden.
terima kasih raden

Mohon izin untuk membersihkan diri.
Karena beberapa hari ini.
Saya belum pulang, Raden.
Saya juga mohon izin, Raden.
apa yang kamu inginkan
Apa maksudmu?
Aku tidak akan biarkan kamu menghancurkan masa depanku.
Sebagai Dharma Putra dengan
Membuat berita tidak benar.
Bukan aku yang menghancurkan masa depanmu.
Tapi dirimu sendiri.
Debah kamu. Satu.
Lagi, Kakang.
Jangan pernah ganggu Ratih.
Kamu masih mau menerima dia?
jangan berganggu lagi
jangan berganggu lagi
aku masih mau menerima dia